Coba kamu suruh dia ke sini, temui saya.
Ya kalau gitu kita permisi ya, Pak ya.
Ih, bete tau.
Liatin si Angel deket-deket mulu sama si Boy.
Emang sok cantik tau gak?
Tau alay nggak?
Agresif banget deh.
Aku sempat ketemu Reva yang temennya Boy itu loh, Tante.
Pacar pura-pura tau.
Emangnya kenapa?
Sebenarnya aku bingung mau cerita ke tante gimana, gak enak banget, Tante.
Aduh, kenapa harus bingung-bingung?
Apa adanya, tante mah gitu orangnya.
Gini, aku sempat ketemu sama Reva itu dan Reva itu ngancem aku gitu, Tante.
Dia ngelarang aku buat deket sama Boy.
Dan aku gak boleh ketemu sama Boy lagi.
Wah, kalau gitu ceritanya mah.
Wah, ini gak beres dong.
Tante, tante tunggu dulu.
Kita harus main cantik, Tante.
Takutnya kalau misalkan tante langsung tegur Boy, nanti yang ada Boy itu nggak percaya sama aku dan gak mau ngomong lagi sama aku, gak mau ketemu lagi, Tante.
Gitu, Tante.
Tapi terus gimana dong kita?
Nanti kalau misalkan Reva gitu main ke rumah tante sama om, aku takut tante sama om dipengaruhi gitu. Dibilangnya nggak bener lah aku.
Pokoknya pesan aku, tante jangan pernah percaya omongan Reva apa pun tentang aku.
Oh gitu ya.
hah gak cocok
Oh, gak cocok.
terus aku takutnya takutnya loh tante nanti

Terus aku takutnya loh tante nanti.
Ngata-ngatain aku kalau aku tuh perempuan gak bener.
Misalkan aku udah menikah, misalkan.
Terus ngatain aku simpanan om om.
Aku gak mau dia ngomongin aku yang jelek-jelek kayak gitu.
Jadi tante harus percaya sama aku dan jangan pernah percaya omongan Reva.
Tante emang dari awal ketemu sama Reva juga udah gak percaya tahu.
Kalau kayak gini tante lebih gak percaya lagi sama dia tahu.
Kalau gitu tante harus kasih tahu om.
Kasian, nanti kalau Om ditipu sama Reva gimana?
Iya bener tuh, Tante.
Harus dikasih tahu ke om.
Dan sekarang Reva gak akan bisa meres gue lagi.
terima kasih bapak
Gigi apa belum sikat gigi?
bau petek tau gak
Asal lo tau, gue tuh gak pernah makan pete. Gue aja gak suka pete.
Terus bau pete itu dari mana?
Hah? Siapa yang
Mulai genit ya, cubit-cubit ya.
Gue tuh bukannya genit.
Tapi gue tuh kesel sama lo, makanya gue cubit.
Emang jadi cowok kegeeran banget sih.
Kok kamu sendirian aja?
Kapan-kapan kalau kamu ke Bandung, aku ikut ya.
Aku juga sekalian mau main ke rumah saudara aku.
Kamu ingat gak? Waktu itu kan kamu pernah bilang kalau kamu pengen ikut latihan silat sama aku.
Sekarang gimana? Kamu masih minat gak?
Masih minat sih ya.
Cuma kayaknya untuk sekarang aku masih fokus belajar sama karir dulu deh.
Aku duluan ya.
Eh, Haikal.
Nanti sore ada acara nggak?
Temenin gue dong ke toko buku sekalian.
Gue pengen nunjukin ke lo ada toko mie ayam enak banget.
Waduh, gue gak bisa, Sin.
Gue mau ke bengkel, gue mau servis motor.
Nanti gue temenin lo dulu ke bengkel, abis itu lo baru anterin gue ke toko buku.
Justru gue yang gak enak sama lo.
Soalnya gue kalau ke bengkel gue suka ikut bantuin montirnya juga.

Terus si Reva ngapain ngelamun sendiri?
Lo kenapa sih? Mukanya kok kayak muka perang gitu?
Iyalah, gue lagi bete.
Tadi tuh gue habis ketemu sama cowok yang paling nyebelin sedunia.
Gue tau itu siapa.
Kalau benci sama orang atau sama cowok, lama-lama lo bisa suka beneran.
Yaudah yuk ke kelas yuk.
Saya prihatin dengan guru matematik di sekolah ini.
Yang biasa jadi guru pembina untuk Olimpiade malah mengundurkan diri.
Karena dia ikut suaminya pindah tugas ke kota lain.
Sementara guru matematik yang lain.
Belum cukup memadai kapasitasnya untuk membantu kalian mempersiapkan diri mengikuti Olimpiade.
Jadi untuk sementara ini kalian belajar sendiri dengan giat.
Sampai saya mendapatkan guru yang baru.
Maaf, Pak.
Di sekolah saya yang dulu, Pak, ada guru yang sangat pintar, sangat cerdas, dan orangnya asik, Pak.
Nah, gimana kalau guru itu masuk ke sekolah sini, Pak?
Soalnya saya dengar guru saya yang di sekolah sana tuh udah keluar, Pak.
Lalu kenapa keluar?
Ini Pak, guru saya yang di sekolah sana tuh orangnya idealis banget, Pak.
Nah, dan kepala sekolah di sekolah sana tuh, Pak, banyak peraturannya.
Dan suka apa ya, agak aneh-aneh gitu, Pak. Jadi ya.
Gurunya tuh gak betah, jadi dia keluar, Pak.
Coba kamu suruh dia ke sini, temui saya.
Ya kalau gitu kita permisi ya, Pak ya.
Ih, bete tau.
Liatin si Angel deket-deket mulu sama si Boy.
Emang sok cantik tau gak?
Itu cewek tuh agresif banget deh.
Udah kenyang, nggak mau.